Menjadi presiden itu adalah mengabdi. Jadi masalah yang beliau pikul besar, kami siap.
Membantu kalau diperlukan, Pak. Oke, kalau kita dengarkan dulu pernyataan apa namanya Pak Airlangga.
Juga Ketua Umum Partai Nasdem di sebuah konferensi pers beberapa waktu yang lalu. Kami sebagai anggota.
Koalisi pengusung pemerintahan Jokowi yang selama ini telah berjalan sedemikian rupa dan
Memiliki tingkat soliditas yang kuat, kokoh, harmoni, itu patut kami syukurin dan kami ingin mempertahankan.
Agar suasana kebatinan kokohnya soliditas partai-partai pengusung pemerintahan Jokowi ini.
Berlanjut dari sekarang maupun ke depan. Kami koalisi ini solid, bulat, dan konsisten. Solid.
Bulat dan konsisten. Sementara tadi ada video pertama, ada pihak yang selama ini berseteru.
Politik terakhir, Pak. Ya, pertama saya katakan komunikasi kami antar partai pengusung koalisi.
Pendukung Pak Presiden itu cair dan juga komunikasi lancar. Jadi kami sudah berkomunikasi baik secara
Multilateral maupun bilateral. Dan ini semuanya pendapatnya sama, koalisi bulat, solid, dan komit untuk menjaga.
mengawal pemerintahan pak jokowi maruf amin dan dan untuk melakukan yang terbaik dan yang diperlukan untuk menjaga keadilan kepala kepala kepala kepala pemerintahan jokowi dan kepala pemerintahan jokowi
Bisa nggak solid, bulat, dan komitmen itu diartikan?
Ya kalau bisa kita kita aja, nggak usah ada penghuni baru dalam koalisi ini.
Mungkin nggak Pak kita artikan seperti itu?
Ya, tentunya kita bisa mengatakan bahwa koalisi ini nyaman.
Karena sudah 60%.
Tetapi tentu dengan dinamika politik.
Kita bisa melihat bahwa kerjasama itu ada di parlemen.
Ada di pemerintah.
Dan di parlemen kita semua sudah saling mengenal.
Dan masing-masing sudah sering bekerja sama.
Atau untuk semua
Semua partai lintas fraksi.
Kan kita pengalaman 2 tahun pertama Partai Golkar di KMP.
Kemudian 3 tahun terakhir kita bersama dengan Pak Presiden.
Artinya masalah atau tidak jika Gerindra bergabung?
Tiga tahun pertama itu kan pemerintah didukung oleh minoritas.
Tiga tahun kedua didukung oleh mayoritas.
Dan selama didukung oleh mayoritas.
Itu program program strategis pemerintah itu bisa berjalan.
Nah, tentunya bagi pemerintah didukung parlemen kuat.
Itu semakin baik.
Ya tentu semakin kuat semakin baik.
Dengan kondisi 60% sekarang.
Mayoritas sudah cukup atau lebih dari cukup atau masih kurang?
Ya, posisi sekarang posisi nyaman.
Kalau semakin banyak ya semakin bagus.
Semakin banyak. Oke.
Itu silakan Anda artikan sendiri namanya politisi.
Kalau ditanya pasti akan belok-belok ya.
Oke, Pak Erlangga.
Terakhir dari Anda Pak Erlangga ini menghadapi situasi satu bulan 2 bulan terakhir.
Tentu saja akan serangan demi serangan.
Dinamika baru juga pasti akan terus terjadi.
Erlangga Hartarto akan menakodai Golkar di masa menjelang RUPS ini seperti apa?
Termasuk negosiasi mungkin dengan presiden terpilih terkait dengan posisi Golkar di kabinet.
Partai Golkar ini kan partai yang pohonnya rindang, akarnya dalam.
Goncangan paling besar itu dalam perjalanan 4 tahun terakhir.
Goncangan paling besar.
Dan saya melihat bahwa ke depan itu dengan kondisi saat sekarang Golkar solid.
Nah, dengan solid ini tentu kita mengagendakan agenda agenda nasional.
Dan ini tentu dengan konsultasi dengan partai partai yang lain.
Pak Erlangga, terima kasih.
Kalau saya tutup dengan pepatah Madura, mengatip dari apa yang Pak Airlangga tadi katakan.
Sesuatu yang tidak membunuhmu mungkin akan membuat kamu semakin kuat.
Mungkin karena banyak gejolak gempa-gempa itu yang mungkin saja berharap Golkar akan semakin kuat nanti ke depannya.
Terima kasih Pak Airlangga Hartarto atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali. Usai.